Dari gurihnya kuah gulai di Bandung, kita beralih ke segarnya kuah bakso di Demak, Jawa Tengah.
Namun yang menjadi primadona di kedai ini bukan hanya kuahnya.
Melainkan daging bakso berukuran jumbo dengan berat hingga 20 kg dan diameter mencapai 25 cm.
Menu bernama bakso Klenger Gusti ini berisi kombinasi daging cincang, tetelan, dan cabai.
Sementara untuk melengkapinya disajikan kuah bakso secara terpisah.
Keunikan bakso ini membuat Iskandar, seorang warga asal Grobogan, Jawa Tengah,
Rela datang jauh-jauh ke Demak untuk menikmatinya bersama keluarga besar.
Saya berencana untuk memesan bakso sebesar ini.
Sebagai selamatan lah gitu, syukuran gitu, cara saya.
Menurut Iwan, sang pemilik kedai, pembuatan bakso ini membutuhkan tenaga ekstra.
Mulai dari membentuk bola daging secara bertahap.
Hingga waktu merebus daging.
Memakan waktu hingga 3 jam lebih.
Bakso Klenger Gusti bisa disantap bersama hingga 40 orang.
Sementara harganya dibanderol mencapai 2 juta rupiah. Tim Liputan.